Indosat Ooredoo resmi meluncurkan layanan 5G komersial di kota Solo, Jawa Tengah.
Peluncuran dilakukan oleh Wali Kota Surakarta, Gibran Rakabuming Raka.
Bersama Presiden Direktur dan CEO Indosat Ooredoo Ahmad Al-Neama.
Peluncuran layanan 5G dari Indosat Ooredoo.
Ditandai dengan pemukulan gong oleh Wali Kota Surakarta Gibran Rakabuming Raka.
Dan CEO PT Indosat Ooredoo Ahmad Al-Neama.
Hadir juga dalam peluncuran Duta Besar Qatar untuk RI Fauzia Idris Salman Al-Sulaiti.
Dan CEO Huawei Indonesia Jackie Chen.
Presiden Direktur dan CEO Indosat Ooredoo Ahmad Al-Neama.
Mengaku senang dan bangga bisa melakukan launching layanan 5G pertama di Kota Solo.

Yani Ivan for giving us the support and also encourage.
To come here and we make his dream.
Available now to launch 5G here in this Solo.

Here, it will open a lot of potential things for the
For the customer. As you know, Indosat Ooredoo is number one customer.
Market share here in Solo, and we will award our customers.
By giving the best solution for them to really excel and open their potential.
And of course, having 5G in Solo will open these.
Enterprise to have more businesses and open up more potential things for them.
Melalui teknologi 5G, Indosat yakin akan muncul ekosistem digital baru.
Yang akan meningkatkan kualitas hidup masyarakat.
Indosat berjanji akan melatih 10.000 UMKM Solo untuk go digital.
Perusahaan ini juga menyediakan layanan UCAN.
Yang menawarkan pinjaman mikro kepada pelaku UMKM.
Dan membantu pertumbuhan bisnis mereka.
Sementara dalam bidang pendidikan talenta digital.
Indosat Ooredoo juga akan memfasilitasi pelatihan dan pembinaan konten kreator.
Bagi 2.000 anak muda dan komunitas gerakan muda di Solo.
Selain itu ada pelatihan augmented reality bagi 500 developer muda asal Solo.
Gibran Rakabuming Raka menyambut baik hadirnya 5G Indosat Ooredoo.
Sehingga memudahkan masyarakat.
Untuk mendapatkan layanan publik yang cepat.
Yang paling penting dengan adanya 5G ini, pelayanan publik tidak berhenti di jam kerja saja.
Tapi bisa 24 jam semua warga bisa mengakses.
Apalagi di era sekarang ini semuanya membutuhkan konektivitas yang cepat.
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate yang hadir secara virtual.
Mengucapkan selamat kepada Indosat Ooredoo yang telah secara resmi meluncurkan.
Layanan komersial 5G pertama di Kota Solo. Johnny G. Plate yakin 5G akan mendorong produktivitas dan pertumbuhan ekonomi nasional berkat teknologi yang unggul. Rencananya setelah Kota Solo, Indosat Ooredoo akan memperluas layanan 5G komersial ke kota-kota.